Lompat aja, lompat.
Rekaman proses evakuasi yang dilakukan petugas Sudin Penanggulangan Kebakaran dan Penyelamatan Jakarta Timur.
Terhadap lima pengunjung toko busana muslim berlangsung dramatis.
Satu persatu pengunjung toko yang terjebak pada Sabtu malam berhasil dikeluarkan.
Setelah petugas membuka paksa pintu lift.
Dari lima pengunjung yang terjebak, satu di antaranya merupakan balita.
Evakuasi sempat menemui kendala saat kunci master lift mengalami kerusakan.
Lift mendadak tidak berfungsi saat berada di antara lantai 1 dan 2.
Rusaknya lift terjadi bebarengan dengan padamnya listrik di area gedung.
Kondisi yang terjebak, alhamdulillah semuanya dalam kondisi baik-baik saja.
Atas kerja tim kita juga dan teman-teman kita di lapangan menenangkan korban yang ada di dalam.
Tak hanya evakuasi pengunjung toko yang terjebak di dalam lift.
Di kawasan Matraman, Jakarta Timur, personel pemadam kebakaran disibukkan dengan mengambil kartu ATM milik warga.
Yang terjatuh ke gorong-gorong.
Dalam waktu 15 menit kartu ATM warga berhasil dikembalikan.
Membuka penutup gorong-gorong juga dilakukan petugas pemadam kebakaran di Jalan Matraman Raya, Jakarta Timur.
Petugas mengangkat dan masuk ke
Saluran air demi mengambil telepon genggam milik warga yang terjatuh.
Telepon genggam tercebur ke gorong-gorong saat pemiliknya hendak keluar dari dalam mobil.
Tugas personel pemadam kebakaran memang tak melulu memadamkan api.
Belakangan petugas damkar banyak disibukan dalam tugas penyelamatan.
Mulai dari evakuasi manusia hingga hewan.
Tim Liputan, CNN Indonesia.